Pak Ade ada di sebelah kiri saya, Pak Srikiti sebelah kanan. Coba dibalik deh. Balik, balik. Ya. Soalnya.
Berat badan menentukan arah angin. Ya. Cakep situ ya udah. Ini anginnya mulai stabil nih. Tapi.
Coba mundur lagi, mundur, mundur, mundur, mundur, mundur, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus.
Terus, udah pasti. Terus, mundur lagi, dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Mundur. Ya. Iya. Ah, Pak De, Pak Srikiti, nih, lihat di layangannya nih.
Saya tuh nggak habis pikir dan saya kesel banget sama para santriwan yang ngajar-ngajar.
Layang-layang buat apa coba? Menurut saya laki-laki itu nggak cocok ngejar layangan. Contoh nih saya nih.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Saya itu udah nggak pernah ngejar layangan, tapi ngejarnya.
Ya kan? Itu lebih cowok banget.
Ya, memang sebenarnya mengejar layangan itu sangat berisiko, sangat berbahaya.
Apalagi tengah jalan.
Untungnya anak-anak santri mengejar layangannya di areal pondok pesantren.
Oh ya Ustadz, kita kan dulu juga sering ya main layangan di sini ya.
Nggak pernah, nggak pernah.
Pernah, Ustadz.
emang pernah gitu ustadz
Ustadz Muhtar nggak tahu, Kiai Amin yang tahu.
Awal-awal kita mondok di sini, Ustadz.
Pondok di sini.
Musa, kamu mau nerbangin layangan ya?
Iya, aku pinjam dong layangan kamu.
Ulala.
Nyangkut.
Bisa. Aduh.
Lah. Ih, Kakak Musa, kakak.
Bandel banget sih?
Aja. Kakak harus cuci.

Wah, iya tuh saya inget tuh.
Buat saya Ustadz Musa yang mulia dasantun itu adalah salah satu kenangan pahit.
Saya jadi disuruh nyuciin mukena sama Ustazah Nuyuy.
Bagaimana kalau nanti di hari libur kita adain aja nih lomba layangan anak-anak santri.
Tentang layan tadi, yang pertama nemuin siapa?
Yang pertama ngeliat siapa?
Jadi layangannya punya siapa?
Tapi yang pertama ngambil siapa?
Gak ada alasan.
Baik, anak-anakku semua.
Ustadz punya kabar baik untuk kalian semua.
Besok di hari Jumat pagi yang biasanya kita libur, semua para pengajar kalian sepakat.
Untuk mengadakan lomba membuat layangan.
Eh, teman-teman, tenang, tenang.
Kalau ada orang yang lagi berbicara, jangan dipotong.
Betul ya, Ustaz?
Ya udah Pak Ustadz, dilanjutkan lagi.
Baik, terima kasih Dodot.
Yang sekarang bukan hanya sekedar lomba.
Tapi penilaian juga dilakukan dari yang paling kreativitas dalam membuat layangan.
Dan yang paling tinggi yang bisa menerbangkan layangannya ya.
Baik, anak-anakku semua.
Ada yang tahu arti simbol bermain layangan?
Ada yang tahu?
Simbol bermain layangan itu adalah untuk sebagai perumpamaan.
Layang-layang itu adalah kalian.
Dan yang mengendalikan layang-layang itu adalah orang tua atau guru.
Kalian sendiri.
Yang di mana tujuannya adalah sebesar ataupun setinggi jabatan kalian dan ilmu kalian.
Tetap kalian semua akan diawasi oleh orang tua ataupun guru kalian.
Sampai akhirnya kalian bisa mengendalikan diri kalian sendiri.
Sekarang kalian buka halaman 14.
Kita mulai pelajaran ya.
Ini punya.
Udah ngalah aja.
Ini Pak De.
Ini hordeng di ruangan ustadz.
Bakal kudungan sama si Nunung.
Mpok saya kebangetan semangat.
Pengen pakai hijab.
Jadi apa aja sampir-sampiran dia.
Ini nggak boleh hijab tuh jadi permainan.
Buat main-mainin.
Nutupin semua-muanya bagian depan.
Udah cakep banget.
Ini siapa, Pak De?
Pakai nanya lagi Pak Ustadz.
Ngendus.
Emang hati nggak bergetar ketika melihatnya?
Ija main bola.
Ini Ustazah Bella.
Masya Allah, Ustazah Bella.
Air di gunung.
Asam di laut.
Setengah mati menahan rindu.
Akhirnya ketemu juga.
Pantun Pak Ustadz terlalu kaku.
Kayak kanebo kering.
Ini pantun gak nyambung.
Tapi walaupun pantun nggak nyambung.
Yang penting hatinya nyambung.
Sudikah kiranya dirimu untuk berbalik badan?
Menunjukkan betapa indahnya dirimu kepadaku.
Dalam hitungan ketiga.
Kok tangannya jempol semua?
Kebanyakan makan banglo.
Mungkin abis kerendam minyak tanah.
Tapi kena beri-beri. Iya.
Itu menandakan bahwa Ustazah Abel sehat.
Di balik tubuh yang sehat.
Terdapat bulu hidung yang lebat.
Adem dong jadinya ya.
Coba saya lihat wajahnya sama seluruh permukaan badan.
Oh iya, salah.
Itu rumahnya Ustadz Musa.
Ini Ustazah Bella.
Apa kukusan?
Ustazah Bella aja ditinggal.
Bela sungkawa kalau itu.
Nggak boleh begitu.
Jilbabnya kan lebar tuh.
Saya pikir pernah Ustazah Bella.
Begitu balik badan.
Kulkas dua pintu.
Kelamaan di pom bensin.
pak de bisa aja
Pasti mau ngomongin Ustazah Bella.
Hatinya begitu galau.
Pak De sama Pak Srikiti.
Bantuin saya untuk menerbangkan ini.
Pak De sama Pak Srikiti.
Ya.
Coba Pak Srikiti sama Pak De mundur lagi sebentar.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus.
Saya cek lagi ya.
Anginnya udah mulai ada.
Anginnya berat sebelah.
Mungkin karena berat badan Pakde sama Pak Srikiti nggak pas.
Coba tukeran posisi deh ya.
Karena berat badan tuh mempengaruhi gerak angin.
Pak Ade ada di sebelah kiri saya.
Pasrikiti sebelah kanan.
Coba dibalik deh.
Balik, balik, balik.
Soalnya berat badan menentukan arah angin.
Coba mundur lagi, mundur, mundur.
Terus, terus, terus.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus.
terus kemudian lagi dikit lagi dikit lagi dikit lagi
Lihat nih layangannya nih.
Udah tinggi terbangnya kan?
Oh, cakep ini.
Kok Pak Dewa pasti kita nggak jawab?